Seiring datangnya musim migrasi burung setiap awal kemarau,
Ada ratusan burung hinggap di sekitar landasan pacu.
Bandara Juanda Sidoarjo, petugas pengusir burung pun dikerahkan.
Karena burung berbahaya bagi penerbangan.
Tim khusus pengusir burung Bandara Internasional Juanda Surabaya.
Sejak sepekan ini setiap 2 jam sekali menghalau unggas di sana.
Mereka bekerja lebih keras seiring musim migrasi burung.
Yang terjadi saat awal kemarau.
Dengan kendaraan yang dilengkapi alat khusus untuk mengusir burung,
Petugas berkeliling di seputar area bandara.
Operasi pengusiran burung terutama di lokasi yang berdekatan.
Dengan landasan pacu dan jalur parkir.
Otoritas bandara juga meminta maskapai penerbangan.
Untuk melaporkan ke Airport Traffic Control atau ATC.
Jika melihat kerumunan burung di landasan pacu.
Dari rekomendasi itu ada 42 jenis burung yang ada di Bandara Juanda.
Memang Bandara Juanda ini.
Dikelilingi oleh habitat-habitat burung.
Di mana banyak tambak-tambak di sana.
Di sekitar Bandara Juanda ini.
Dan itu kami sudah antisipasi bagaimana meminimalisir keadaan burung.
Terutama di daerah-daerah pergerakan pesawat.
Kami berusaha keras, ini alam.
Jadi kami memang tidak diizinkan untuk memberantas dalam artian harus menembak.
Atau harus meracun dan sebagainya.
Namun ini kami harus menghalau supaya tidak menjadi nyaman di Bandara Juanda ini.
Jadi kami terus berusaha karena ini adalah mutasi burung.
Tim IPB dan LIPI yang dihadirkan pihak Angkasa Pura menemukan.
Ada 42 jenis burung liar yang menyambangi landasan pacu Bandara Juanda. Riko Hardiansyah, Sidoarjo.